Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi KPK Agus Raharjo memastikan terus memantau dugaan 34 proyek mangkrak PLN yang disebut Presiden Joko Widodo.
Tim penyidik KPK bahkan sudah bergerak mengumpulkan alat bukti.
Sebelumnya, Presiden Jokowi telah memerintahkan Badan Pemeriksa Keuangan Pembangunan atau BPKP untuk memeriksa ke-34 proyek PLN tersebut.
PLN mangkrak kita belum terima suratnya dari Presiden.
Saya sendiri sudah sampaikan di beberapa media yang mungkin juga Anda ikuti.
Di luar itu kita juga ada radar kita sudah berjalan.
Mudah-mudahan nanti kita cocokkan dengan yang mungkin nanti segera dilaporkan, karena sampai hari ini kita belum menerima laporannya.
Mudah-mudahan nanti alat buktinya juga segera bisa ketemukan apakah memang ada penyimpangan di sana, ada korupsi di sana.
Mudah-mudahan nanti segera kita temukan.